Jadi kemarin, data yang kemarin kami sampaikan, korban mengungsi 5.000 lebih.
Tapi sekarang ada penambahan-penambahan karena daerah-daerah yang terdampak.
Yang sebelumnya belum didata, saat ini berhasil didata oleh petugas.
Sehingga total jumlah pengungsi 16.082 orang yang tersebar di beberapa tempat.
Kemudian kerusakan fisik, 882 unit rumah rusak, 73 penginapan rusak.
Dalam hal ini hotel, villa, 60 warung dan toko rusak.
Empat perahu dan kapal rusak, 24 kendaraan roda 4 rusak.
Kendaraan roda 2 rusak, satu dermaga rusak, satu shelter rusak, dan sebagainya.
Data.
Ini adalah data sementara per pukul 13 waktu Indonesia bagian Barat.
Yang tentu saja nanti akan bertambah jumlahnya.
Kalau kita melihat bagaimana sebaran masing-masing daerah di lima daerah tadi.
Memang paling parah adalah di Kabupaten Pandeglang.
Di Kabupaten Pandeglang.
Orang meninggal dunia.
Kemudian 1.143 orang luka.

Kemudian di Lampung Selatan.
Korban meninggal 108 orang meninggal.
Dan 1.373.

Daerah yang lain kerusakannya tidak terlalu berat.
Oleh karena itu, ditetapkan untuk Kabupaten Pandeglang.
Masa tanggap darurat adalah 14 hari.
Sampai dengan 4 Januari.
Sedangkan untuk di Lampung Selatan.
Yaitu 23 Desember 2018.
Sampai dengan 29 Desember 2000.
Ini penetapan masa tanggap darurat.
Yang kemungkinan nanti bisa diperpanjang.
Disesuaikan dengan kondisi yang ada di lapangan.
Dan kepala daerah.
Di 5 kabupaten.
Termasuk gubernur, wakil gubernur.
Di Provinsi Banten, Provinsi Lampung.
Selalu aktif memimpin rapat koordinasi.
Dalam penanganan tadi.
Dan pemerintah pusat.
Dari BNPB, TNI, Polri, Basarnas.
Kementerian lembaga.
Mendampingi kepala daerah masing-masing.
Jadi status bencananya.
Bencana kabupaten ditetapkan.
Tidak ada wacana yang mengatakan.
Bencana nasional dan sebagainya.
Pemerintah daerah sanggup mengatasi.
Dan potensi nasional sanggup untuk menangani.
Darurat bencana tsunami di Selat Sunda.
Bahkan nanti sampai dengan rehabilitasi dan rekonstruksi.
Jadi tetap dalam hal ini.
Kepala daerah betul-betul berada di lapangan.
Ikut rapat koordinasi dan memimpin pelaksanaannya.
Pemerintah pusat tetap mendampingi, memperkuat.
pemerintah pusat tetap mendampingi
Baik pengerahan personil.
Peralatan, logistik, pendanaan, manajemennya, dan tertib administrasi.
Ini yang terus kita lakukan.
Nah, kalau kita melihat tadi perdatanya seperti ini.
Nanti bisa dikopi bagaimana dampak kerugian akibat tsunami di Selat Sunda di masing-masing kabupaten.
Pandeglang, Serang, Tanggamus, Pesawaran, dan Lampung Selatan.
Nah, daerah yang terdampak saat ini belum semuanya bisa dijangkau oleh petugas.
Khususnya di Kecamatan Sumur yang berada di sini.
Paling ujung dari Pandeglang.
Di sini sempat akses menjadi putus.
Sejak pertama, karena banyak jalan yang rusak.
Jembatan yang rusak.
Karena terjangan dari tsunami.
Juga akibat material-material yang dibawa tsunami di sini.
Di beberapa tempat di desa-desa yang ada di sini.
Kondisi dalam kondisi normal pun jalan banyak yang rusak.
Sehingga menyebabkan akses personil untuk menuju lokasi terhambat.
Kemarin personil gabungan TNI, Polri, Basarnas, BPBD.
Dan sebagainya sudah masuk menjangkau di sini.
Di Kecamatan Sumur ada 7 desa.
Yaitu Desa Cigorondong.
Desa Kertajaya, Desa Tunggajaya.
Desa Ujung Jaya, Desa Kertamukti.
Desa Pulau Sebesi dan Sebuku ada di sini 6.
7 adalah desa di Desa Tamanjaya.
Daerah-daerah ini yang baru bisa dijangkau untuk darat.
Adalah Desa Tamanjaya.
Itu pun di dua dusun, Dusun Panis dan Tanjung Malai.
Tim evakuasi masih melakukan pencarian.
Mendirikan rumah sakit lapangan di sana.
Menangani pengungsi yang ada di sana.
Sementara 6 desa yang belum tersentuh.
Desa Cigorondong, Kertajaya,
Sumberjaya, Tunggajaya, Ujung Jaya, Kertamukti,
Masih memerlukan bantuan.
Dan operasi di laut juga dilakukan.
Oleh TNI Angkatan Laut.
Karena korban ada beberapa yang hanyut ke dalam lautan.
Kami baru saja menerima informasi.
KRI Teluk Cirebon.
Berhasil menemukan jenazah.
Di perairan Pulau Owar.
Dua jenazah juga ditemukan.
Di Pulau Badul.
Dan Pulau Handeuleum.
Jadi operasi dalam hal ini pencarian korban.
Baik dilakukan melalui.
menggunakan kapal kri
Menggunakan kapal KRI.
Juga melakukan jalur darat.
Jalur darat masih terhambat.
Oleh karena itu dibutuhkan alat-alat berat.
Untuk menyusur di sini.
Pada saat tsunami.
Warga desa yang ada di sini.
Semua desa ada di sepanjang pantai ini.
Semua lari ke bukit.
Oleh karena itu.
Memerlukan bantuan-bantuan permakanan dan sebagainya.
Dan korban banyak ditemukan.
Oleh karena itu tadi saya sampaikan.
Korban kemungkinan bertambah.
Untuk di daerah Lampung Selatan.
Ya, di pulau ini.
Pulau Sebuku dan Pulau Sebesi. Tadi.
Baru pagi tadi.
Ada lebih dari 35 masyarakat mengungsi.
Ke desa, ke Kecamatan Rajabasa.
Masyarakat yang ada di sini.
Jadi penanganan masih terus dilakukan.
Dan kendala-kendala memang masih ditemukan di lapangan.
Daerah yang paling parah adalah.
Daerah di sekitar sini.
Landaan tsunami-nya juga lebih tinggi.
Yang ada di sekitar.
lebih tinggi daripada

Tinggi tsunami berdasarkan informasi lapangan.
Baik dari masyarakat.
Petugas dan sebagainya.
Ada yang mengatakan 2 meter di sekitar sini.
Ada juga yang mengatakan di daerah sini.
Sekitar sumur Tanjung Lesung.
Ada yang mengatakan.
Lebih dari 5 meter.
Jadi oleh karena itu.
Tim dikerahkan juga.
Untuk melakukan pemetaan.
Berapa tinggi tsunami?
Yang ada di daratan.
Dan tentu saja digunakan.
Untuk operasi dalam proses.
Evakuasi, pencarian, penyelamatan.
Korban, penanganan pengungsi.
Bantuan logistik peralatan.
Nah, ini sebagai contoh.
Ini Pak Teguh baru aja pulang tadi pagi.
Ya 2 sampai 2,5 meter.
Di selatan yang.
Tingginya seperti ini. Itulah yang bisa menjelaskan.
Yang di sepanjang pantai.
Hotel-hotel, villa yang ada.
Di sana dalam kondisi.
Diterjang rata dengan tanah.
Cm, kurang dari 1 meter.
Dampaknya tidak seperti ini.
Tapi dalam kondisi seperti ini.
Ternyata ada yang 5 meter dan sebagainya.
Cukup masif dan.
Juga terkendala karena di bawah.
Bangunan yang rata dengan tanah.
Nah, upaya penanganan juga masih terus dilakukan.
Ini dampaknya tadi yang saya sampaikan.
Ya, kondisinya seperti ini.
Apalagi kejadiannya pada saat.
Di sepanjang pantai.
Sampai Tanjung Lesung.
Berwisata di sana.
Kemudian juga ada rombongan-rombongan.
Yang sedang melakukan.
Aktivitas di sana.
Kemudian terjadi terjangan.
Tidak ada peringatan dini.
Karena memang kita.
Indonesia tidak memiliki.
Sistem peringatan dini.
Tsunami yang dibangkitkan.
Longsoran bawah laut.
Sehingga proses yang terjadi.
Tiba-tiba tidak ada evakuasi.
Masyarakat tidak ada kesempatan.
Beda dengan tsunami.
Yang dibangkitkan oleh.
Gempa bumi. Aktivitas.
Tektonik, BMKG telah
Gempa bumi kurang dari 5 menit.
BMKG pasti menyampaikan.
Informasi kepada publik.
Dini tsunami yang
Langsung terkoneksikan dengan.
Televisi media dengan Kementerian.
Lembaga, dengan pemerintah daerah.
Yang langsung perintah evakuasi.
Tetapi yang terjadi.
Di Selat Sunda.
Tidak ada peringatan.
Karena kita tidak memiliki sistem.
Tidak ada yang mengira erupsi.
Yang berlangsung pada malam itu.
Longsoran bawah laut dan memicu tsunami.
Kalau kita melihat letusannya.
Tidak paling besar.
Dan dari segi frekuensi.
Tremor dan sebagainya, tidak ada yang mencurigakan.
Nah, inilah menjadi.
Tantangan bagi kita.
Yang dibangkitkan oleh longsor bawah laut.
Erupsi gunung api. Mengapa?

Aktif dunia ada di Indonesia.
Juga menimbulkan tsunami.
Dalam catatan sejarah tsunami di Indonesia.
Dibangkitkan oleh gempa bumi.
Longsor bawah laut dan.
Terus dilakukan. Yang pertama tadi saya
Bupati langsung memimpin.
Di wilayah masing-masing.
Gubernur, wakil gubernur tetap juga.
Pemerintah pusat dikoordinir oleh.
Dengan TNI, Polri.
Kementerian Kesehatan, Kementerian Sosial.
Dan sebagainya, bersama dengan.
Fokus utama penanganan darurat satu.
Dan penyelamatan korban.
Kemudian yang kedua.
Bagi korban luka-luka.
Pelayanan kesehatan kita lakukan.
Adalah penanganan bagi.
Para pengungsi. Apalagi.
Tercatat pengungsi tadi saya.

Yang keempat adalah.
Sarana prasarana umum.
Yang ada di sana. Baik itu.
Listrik, karena listrik sebagian masih padam.
Dan fasilitas publik.
Yang ada di sana.
BNPB memberikan bantuan.
Aktivasi di posko untuk Pandeglang.
Juta. Kemudian.
Memberikan bantuan logistik.
Juga bantuan helikopter.
Dan sebagainya untuk mempermudah akses dan sebagainya.
Sejak awal sampai sekarang.
Berada di lokasi, memberikan pendampingan.
Tim reaksi cepat juga memberikan pendampingan.
Di dalam penanganan-penanganan ini.
PU juga demikian.
Mengerahkan banyak alat berat.
Untuk membantu proses evakuasi dan penanganan.
Dari Kementerian Kesehatan.
Juga demikian TNI, Polri.
Lebih dari 2.000.
Yang dikerahkan untuk penanganan.
Bencana tsunami di sini.
Kemudian juga BPBD.
Mengkoordinir potensi yang ada.
Nah, kebutuhan mendesak saat ini adalah
Satu terluka berat.
Meskipun sudah banyak alat berat yang di sana.
Tetapi masih diperlukan tambahan.
Apalagi untuk wilayah sumur tadi.
Alat-alat berat yang ada di sana.
Bahan kebutuhan sehari-hari.
Khususnya untuk penanganan pengungsi.
Baik itu permakanan, air bersih.
Sanitasi, layanan kesehatan.
Sandang, peralatan dapur.
Pembalut, peralatan bayi.
Makanan penambah gizi.
Family Kit, dan sebagainya.
Jadi masyarakat, dunia usaha ingin membantu.
Ini masih dibutuhkan.
Tenda pengungsi MCK.
Kantong jenazah, perbaikan listrik.
Nah, mengenai aktivitas.
Sampai saat ini masih terjadi erupsi.
Yang ditetapkan PVMBG.
Jadi jangan percaya.
Informasi sejak tadi pagi.
Banyak beruntun bahwa.
Anak Krakatau dinaikkan.
Menjadi siaga. Tetap dalam hal ini.
Dan erupsi Gunung Anak Krakatau.
Sebenarnya berlangsung sejak.
Juni 2018 sampai.
Dengan hari ini.
Dan tipenya adalah tipe Strombolian.
Jadi dia melontarkan.
Tipenya seperti itu.
Dan radius 2 km.
Dari puncak kawah.
Tidak boleh.
Dan erupsi yang ada di anak Gunung Krakatau.
Tidak mengganggu pelayaran.
Kapal di Selat Sunda maupun.
Di atas Selat Sunda.
Gunungnya masih pertumbuhan.
Jadi gunung itu.
Menambah tinggi penjulang.
Tubuhnya dengan meletus.
Rata-rata terjadi pertambahan tinggi 4 sampai 6 meter per tahun.
Dan terus akan melakukan ekskavasi.
Apakah nanti akan meletus seperti tahun 18.

Yang ada di Selat Sunda.
Yaitu Gunung Rakata, Gunung Danan, dan Gunung Perbuatan.
Tiga gunung dengan dapur magma yang begitu besar.
Meletus sangat dahsyat sekali tahun 18.
Setelah letusan, gunungnya habis.
Baru tahun
Muncullah anak Gunung Krakatau.
Dapurnya tidak akan besar seperti sana.
Banyak para ahli mengatakan.
Untuk terjadi letusan yang besar.
Masih diperlukan sekitar 500 tahun ke depan.
Jadi itu kondisinya.
Ya.
Terjadi tsunami karena faktornya bukan erupsinya.
Tetapi longsoran bawah laut yang dipicu oleh gerakan-gerakan.
Dari letusan Gunung Anak Krakatau.
Jadi rekomendasi dari PVMBG.
Masyarakat tidak boleh melakukan aktivitas.
Di dalam radius 2 km dari puncak kawah.
Sedangkan rekomendasi dari
BMKG.
Masyarakat tidak boleh untuk melakukan aktivitas di sekitar.
Pantai untuk saat ini sementara.
Karena potensi susulan tsunami yang disebabkan longsor bawah laut.
Karena aktivitas erupsi juga masih berlangsung.
Sampai kapan rekomendasi?
Tentu nanti akan disampaikan oleh BMKG.
Karena menyangkut kehidupan masyarakat-masyarakat yang ada di pantai.
Nah, kita bandingkan.
Ada tiga bencana yang cukup besar.
Ditinjau dari korban.
Ditinjau dari kerugiannya.
Yang paling besar selama 2018 adalah gempa.
Yang diikuti oleh tsunami dan likuifaksi.
Yang ada di Sulawesi Tengah.
Yaitu di Palu, Donggala, Sigi, Parigi Moutong.

Luka-luka 4.438 mengungsi.
Rumah rusak 68.451 unit.
Kerugian dan kerusakan 18,47 triliun.
Yang nomor dua adalah gempa yang beruntun.
Yang terjadi di Lombok dan Sumbawa.
Jadi tiga bencana yang ini aneh.
Gempa yang beruntun di NTB menyebabkan

Dan kerugian ekonomi 17,13 triliun.
Sementara tsunami yang terjadi di Selat Sunda.
Juga fenomena yang langka.
Karena dipicu oleh longsoran bawah laut.
Dan erupsi dari Gunung Anak Krakatau.
Data sementara 429 orang meninggal.
Mengungsi 16.000 lebih.
Rumah rusak dan sebagainya.
Kerugian ekonomi masih dalam pendataan.
Kalau kita lihat perbandingannya ya tidak akan melebihi.
Dampak bencana di NTB maupun di Sulteng.
Tapi penanganan masih terus kita lakukan.
Jadi ada tiga fenomena yang langka.
Tahun 2018 ini.
Yang menimbulkan korban jiwa dan kerugian ekonomi begitu besar.
Satu adalah di NTB, gempanya beruntun.
Di sini baru dilakukan penanganan, tiba-tiba gempa besar.
Menyasar dan sebagainya.
Jumlah korban terus bertambah.
Kemudian gempa yang kemudian memicu tsunami.
Tsunami-nya pun disebabkan oleh longsor bawah laut.
Yang menerjang pantai 4 menit setelah kejadian gempa bumi.
Likuifaksi yang terjadi di Sulteng kemarin.
Likuifaksi yang terbesar di dunia.
Kemudian tsunami di Selat Sunda yang termasuk langka.
Karena dipicu oleh longsoran bawah laut.
Dari erupsi yang tidak terlalu besar.
Dibandingkan erupsi-erupsi yang pernah terjadi.
Selama periode Oktober November 2018.
Ini semua peta.
Masyarakat bisa langsung mengakses semua.
Geoportal kebencanaan tentang tsunami Selat Sunda.
Dampak dan sebagainya.
Kemudian untuk call center.
Posko penanggulan bencana darurat.
Untuk di Kabupaten Pandeglang.

0838 4111 7345. Sedangkan yang posko yang lain kami masih meminta.
Untuk menyediakan call center.
Media center untuk penanganan di Pandeglang.
Juga sudah didirikan.
Mungkin itu yang bisa kami sampaikan.
Wah, saya tidak belum mengkalkulasi.
Jadi mana yang ada di laut.
Mana yang berada di tengah daratan.
Belum kita kalkulasi.
Nanti ditanyakan detail.
PVMBG pasti tahu.
Kalau kita melihat kan Gunung Anak Krakatau.
Apalagi gunung-gunung yang ada di daerah Indonesia.
Itu banyak yang berada di pulau-pulau kecil.
Maupun di.
apakah pada saat ini indonesia
Apakah pada saat ini Indonesia membutuhkan ataupun menerima bantuan dari luar? Ya, sampai.
ya sampai saat ini
Belum ada statement dari Bapak Presiden.
Tentang menerima bantuan internasional.
Jadi bantuan internasional itu mekanismenya satu.
yang menetapkan dan yang memutuskan adalah
Bapak Presiden.
Memang ada beberapa negara yang menawarkan.
Tetapi sampai saat ini belum ada perintah.
Dari Bapak Presiden untuk menerima bantuan internasional.
Kalau melihat dampaknya dan sebagainya.
Ya, potensi nasional mencukupi untuk melakukan peran.
Jadi sampai kapan ya kita menunggu Pak Presiden.
Ketika Bapak Presiden memerintahkan menerima.
Tentu kepada Menteri Luar Negeri.
Menteri Luar Negeri akan berkoordinasi dengan BNPB.
Untuk mengatur bagaimana mekanisme bantuan internasional.
Tapi sampai saat ini belum ada perintah dari Presiden.
Untuk menerima bantuan internasional.
Ya, pertanyaan satu tentang Boeing.
Bui tsunami yang khususnya mendeteksi ya.
Tsunami yang dibangkitkan oleh gempa bumi.
Sejak 2012, tahun 2012 tidak beroperasi.
Jadi ada 22 bui tsunami yang dibangun.
Produk dalam negeri, dibangun para ahli BPPT.
Bersama kementerian lembaga ada 10 unit.
Ada juga bantuan dari pemerintah Australia.
Mohon maaf, pemerintah Jerman, Jepang,
Kemudian dari Malaysia, sebentar saya cari, angkanya ada semua.
Anda bisa lihat di Twitter saya, jaringan buoy tsunami.
Jadi ada yang bantuan dari pemerintah Amerika.
Dari Jerman, dari Malaysia, dan dari Indonesia.
Total 22 bui tsunami.
Tetapi sejak 2012 sampai dengan sekarang tidak beroperasi.
Bui tadi dioperasionalkan oleh BPPT.
Mengapa tidak beroperasi?
Banyak yang rusak karena berada di tengah samudera.
Ada yang sensornya diambil.
Diikat buat kapal, penambat kapal pada saat mengambil mencari ikan, dan sebagainya.
Yang kedua, biaya maintenance dan operasionalnya anggarannya tidak ada.
Sehingga pengembangan pemeliharaan tidak ada.
Sampai saat ini sudah tidak beroperasi.
Sehingga bui tsunami itu bagian dari Indonesia Tsunami Early Warning System.
Ignatius itu menggabungkan tiga komponen.
Satu adalah jaringan seismograf yang dimiliki oleh BMKG.
Yang bisa langsung membangun, kemudian masuk modeling.
Langsung bisa disampaikan sistem peringatan dini.
Dan itu berjalan sampai saat ini.
Kurang dari 5 menit BMKG bisa menyampaikan kepada publik.
Yang kedua adalah jaringan bui tsunami.
Tsunami, ada 22 sebelumnya.
Dioperasionalkan oleh BPPT.
Yang ketiga adalah jaringan pasang surut.
Yang dioperasionalkan oleh Badan Informasi Geospasial.
Sekarang masih jalan.
Makanya begitu tsunami sampai ke pantai, data pasang surut dapat.
Tapi hanya untuk memastikan bahwa tsunami.
Tapi apakah tsunami terjadi di lautan dan sebagainya?
Karena tidak ada.
Tidak berfungsi tadi ya tidak tahu.
Itu ya. Detailnya nanti tanya BPPT.
Kemudian, apakah anggaran yang ada di BNPB mencukupi?
Anggaran BNPB terus menurun.
Di satu sisi ancaman bencananya meningkat.
Tetapi anggaran turun.
Tahun 2019 kita itu hanya mendapat 610 miliar.
Anda bisa bayangkan 610 miliar untuk mengcover seluruh wilayah Indonesia.
Ya tentu jauh berkurang.
Apalagi untuk menangani per jenis bencana.
Jadi sistem peringatan dini bencana di Indonesia itu masih jauh dari memadai.
Ini baru kita sampaikan tadi baru tsunami.
Tsunami itu masih banyak yang perlu disempurnakan.
Belum lagi tsunami yang dibangkitkan oleh longsor dan erupsi gunung, kita belum punya.
Sensor yang lain juga sama, banjir.
Belum semua sungai-sungai yang rawan banjir setiap musim hujan memiliki sistem peringatan dini rawan banjir.
Longsor juga sama.
Longsor, sistem peringatan dini rawan longsor itu baru di Indonesia total.

itu baru di indonesia total ada empat ratus unit
Puluhan ribu, bahkan ratusan ribu untuk mengcover wilayah Indonesia yang demikian luas yang rawan longsor.
Itulah yang menyebabkan ketika terjadi longsor ya tidak terdeteksi.
Nah, bagaimana untuk mengadakan?
Ya, salah satu komponen yang penting tadi adalah tambahan anggaran.
Berapa dan sebagainya.
Oleh karena itu perlu untuk tsunami perlu melanjutkan program.
Plan Master Plan Tsunami.
yang dulu pernah dilaksanakan dua ribu dua belas dua ribu empat belas
Kemudian berhenti karena tidak ada dukungan dana.
Demikian juga kita perlu master plan untuk penanganan banjir, longsor, erupsi gunung api, kebakaran hutan, kekeringan, puting beliung, dan sebagainya.
Ya.
Banyak agar masyarakat ini tanggap sekali dan beberapa saya.
Oke, saya sudah tahu.
Maksudnya mau tanyakan.
Sebenarnya sudah banyak kita lakukan.
Tapi ya tadi anggaran terbatas belum mengcover seluruh wilayah Indonesia.
Soal pendidikan masuk kurikulum kebencanaan, itu sudah kita bicarakan dengan Kemendikbud.
Saat ini sudah disiapkan peraturan menteri mengenai pendidikan kebencanaan yang dimasukkan dalam kurikulum.
Tentu mungkin akan bukan menjadi satuan mata pelajaran khusus. Apalagi di UN kan, mungkin tidak.
Tetapi masuk ke dalam pelajaran-pelajaran yang sudah ada. Itu yang terjadi.
Kemudian bagaimana sosialisasi ke depannya? Ya masih perlu ditingkatkan.
Kita ada namanya program sekolah dan madrasah aman dari bencana.
Tapi fokus masih gempa. Tapi itu juga belum semuanya bisa tercover.
Masih sangat minim, masih perlu ditingkatkan.
Dan kurikulum kebencanaan tadi beserta yang lainnya masih perlu ditingkatkan.
Jadi sistem peringatan dini itu hanya bagian dari sistem penanggulangan bencana.
Dan kesulitan kita itu bukan yang struktural.
Tadi yang bangun sistem peringatan dini itu gampang selama ada anggaran.
Yang sulit itu adalah non struktur.
Yang kultural, masyarakat betul-betul mematuhi sistem peringatan dini tadi.
Begitu nging mengungsi. Kalau tidak terjadi tsunami, alhamdulillah.
Tapi yang terjadi, begitu sudah peringatan, ketika tidak terjadi, pasti banyak protes dan sebagainya.
Nah, kita masih lemah di dalam kulturnya.
Selain struktural ya masih kekurangan tadi.
Yang membangun kultur, oleh karena itu budaya sadar bencana.
Itu menjadi sangat penting.
Bagaimana masyarakat Indonesia kehidupan sehari-hari mengkaitkan dengan ancaman bencananya.
Hasil penelitian, ada 3 penelitian yang banyak kita lakukan.
Satu yang penelitian dilakukan oleh UNDP.
Penelitian yang dilakukan BNPB.
Bersama dengan UNFPA dan sebagainya.
Menunjukkan pengetahuan kebencanaan masyarakat Indonesia meningkat.
Setelah tsunami Aceh sampai sekarang.
Tetapi belum menjadi sikap, belum menjadi perilaku sehari-hari.
Ini yang menjadi tantangan.
Menjadi sikap, menjadi budaya sehari-hari itu sulit dan tidak bisa langsung dilakukan seketika.
Perlu upaya yang terus-menerus, bahkan lintas generasi.
Itu yang perlu kita bangun.
Membangun bangsanya, masyarakatnya.
Termasuk mitigasi struktural, non struktural.
Dalam mengantisipasi tsunami.
Sudah berlangsung sejarah 2000 tahun.
Bagaimana semua pembangunan betul-betul diinvestasikan untuk mengantisipasi bencana.
Ya memang rawan gempa, rawan tsunami, tidak bisa dilawan.
Oh, ya mitigasinya diperkuat.
Bangunan-bangunan harus kuat menahan gempa.
Masyarakatnya memiliki kultur.
Dan latihan terus-menerus setiap tahun.
Nah, kita belum.
Secara umum, masyarakat, pemerintah daerah belum siap menghadapi bencana-bencana besar.
Masih perlu waktu.
Itu yang terjadi.
Jadi tantangan kita bersama.
Urusan bencana, urusan bersama.
Pemerintah, dunia usaha, dan masyarakat.
Tidak mungkin semuanya mengandalkan pada masyarakat.
Dunia usaha juga harus bertanggung jawab.
Rekan-rekan media tinggal di daerah rawan bencana.
Apakah sudah disiapkan?
Para pemiliknya, para kantor dunia usahanya siap tangguh menghadapi bencana.
Kalau saya tanya, dari sekian ini, siapa yang pernah melakukan latihan penanggulangan bencana?
Mengantisipasi gempa, tsunami, kebakaran misalnya.
Pasti jawabnya banyak belum.
Oleh karena itu diperlukan terus.
Waduh, saya belum tahu ya, Pak.
Tapi kekuatan tsunami kalau dari teorinya.
Ketika dari gempa ya.
Ada yang gempa itu.
Ketika terjadi, maka di lautan.
Kecepatan dari tsunami di lautan itu.
Itu 600 sampai 800 km per jam.
Sama kecepatan mesin jet, pesawat jet.
Kemudian sampai ke daratan dia akan melambat.
Karena dipengaruhi oleh topografi, batimetri yang ada di dasar laut.
Kemudian sampai di pantai.
Di pantai kecepatannya berkurang.
Ada yang mengatakan 60 km per jam.
Tetapi tinggi tsunami dia semakin tinggi.
Karena merespon dari batimetri.
Batimetri itu dasar lautan.
Sampai ke pantai, kemudian menerjang pantai.
Berapa jauhnya dia di pantai sangat tergantung dari topografi.
Tinggi rendahnya pantai.
Ada yang bisa jauh karena datar.
Tapi ada yang pendek karena di pantai langsung perbukitan.
Dan biasanya dia melalui sungai itu jauh lebih panjang.
Lebih jauh melewati sungai daripada di daratan.
Kemarin berapa kekuatannya, ya belum ada penelitian tentang itu.
Tapi kalau kita melihat ya hotel-hotel, bangunan, rumah.
Begitu rata tanah kekuatannya besar sekali.
itu tadi keterangan di sana
Itu tadi keterangan disampaikan oleh Sutopo Purwonugroho.
Kepala Pusat Data Informasi serta Humas BNPB.
Yang mengulas sejumlah bencana yang terjadi di Indonesia sepanjang tahun 2018.
Namun informasi utama tadi disampaikan oleh Sutopo terkait perkembangan penanganan dampak gempa yang terjadi.
Maksud saya penanganan dampak tsunami yang terjadi di Lampung dan Banten.
Informasi terakhir tercatat pukul 13 waktu Indonesia Barat, 429 orang meninggal dunia, sementara
Orang mengalami luka-luka, 154 orang masih dinyatakan hilang.
Dan jumlah pengungsi yang sebelumnya dinyatakan mencapai kisaran angka 5.
Jumlahnya saat ini tercatat 16.082 pengungsi karena daerah terdampak yang sebelumnya tidak bisa diraih atau belum didata.
Akhirnya berhasil didata.
Sementara itu yang menjadi perhatian khusus adalah masih ada sejumlah desa yang dipastikan belum tersentuh bantuan.
karena memang akses yang terputus pasca sepanjang ini
Akses yang terputus pasca tsunami.

Informasi sampaikan oleh BNPB tadi di Kecamatan Sumur di kawasan Pandeglang, Banten.
Pandeglang memang menjadi salah satu kabupaten yang terdampak paling parah pasca tsunami.
Dari 7 desa yang ada di Kecamatan Sumur, baru satu desa yang berhasil diraih ataupun ditembus oleh tim evakuasi.
Sementara 6 desa lainnya sampai saat ini belum berhasil diakses.
Dan fokus saat ini masih proses pencarian.
Dan juga proses evakuasi untuk di kawasan Pandeglang sendiri.
Masa tanggap darurat akan berlangsung selama 7 hari.
Maksud saya 14 hari.
Sementara di Lampung Selatan masa tanggap darurat akan berlangsung selama 7 hari.
Dan masa tanggap darurat ini sendiri bisa diperpanjang tergantung kondisi ataupun perkembangan di lapangan.
Dan kami masih akan terus menghadirkan informasi terkini pasca tsunami Selat Sunda.
CNN Indonesia Breaking News.